Kita beralih ke berita olahraga.
Mundurnya jadwal kompetisi Liga 2 PSSI disambut gembira oleh Persebaya Surabaya.
Penundaan itu akan dimanfaatkan tim Bajul Ijo untuk memoles para pemain lebih bagus lagi.
Agar siap saat kompetisi berlangsung.
Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia atau PSSI akhirnya menunda kompetisi Liga 2 Indonesia.
Kompetisi yang seharusnya digelar Maret besok mundur menjadi bulan April mendatang.
Tertundanya kompetisi ini terkait pembentukan susunan pengurus PT Liga 2 Indonesia yang hingga kini belum selesai.
Mundurnya jadwal Liga 2 ini disambut gembira Persebaya Surabaya.
Pasalnya dengan persiapan yang minim, tim Bajul Ijo akan lebih punya banyak waktu untuk mematangkan tim.
Pada saat semua tim-tim kemarin running lebih awal, kita agak sedikit terlambat.
Dengan dimundurkan jadwal dari.
PT Liga itu insya Allah akan menguntungkan buat kita karena dalam hal ini saya punya banyak waktu untuk kembali membangun, menyempurnakan.
Dengan sisa waktu yang masih sekitar 1,5 bulan lagi.
Pelatih Iwan Setiawan akan berupaya menggenjot kemampuan pemain Persebaya.
Mulai dari mengasah pertahanan, memperkuat fisik, hingga mempertajam penyerangan.
Sehingga pada saat kompetisi berlangsung, Persebaya siap bertarung.